Bicara seputar haji, Saudara, Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Menerjunkan petugas perempuan untuk menyambut jamaah haji di Bandara Jeddah.
Petugas perempuan dinilai lebih mampu memahami kondisi psikis jamaah haji Indonesia.
Para petugas perempuan bersiap menyambut kedatangan jamaah haji Indonesia.
Di Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah.
Ada yang bertugas menyambut kedatangan jemaah, memeriksa paspor,
Hingga mengantar jamaah lansia menggunakan mobil golf dari pintu X-ray ke armada bus.
KHI Mekah dilengkapi sarana prasarana kesehatan.
Tak.
Hanya jamaah haji reguler, jamaah haji khusus juga sudah tiba di Tanah Suci secara bertahap.
Tahun ini total 27 ribu lebih calon haji khusus dari Indonesia.
Jurnalis Kompas TV Yasir Neneama dan juru kamera Pradaris Lesmana akan membagikan cerita perjalanannya dari tanah air menuju ke Madinah.
Alhamdulillahirobbilalamin, akhirnya perjalanan dari tanah air Indonesia sampai juga kita di Madinah, di hotel.
Tadi perjalanannya cukup lama ya, karena dari Jakarta tadi sampai di Jeddah dulu sekitar 9 jam.
Dilanjutkan dari Jeddah menuju ke Madinah sekitar 6 jam.
Dan akhirnya saya bersama dengan jemaah haji khusus telah tiba di hotel.
Nah, selama di Madinah nanti akan ada sejumlah rangkaian kegiatan ibadah yang nanti akan saya lakukan bersama dengan para jemaah haji lainnya.
Di antaranya itu nanti kita akan melakukan sholat di Masjid Nabawi.
Kemudian nanti ada serangkaian kegiatan ziarah ke makam Rasulullah dan juga beberapa masjid yang ada di Madinah begitu.
Nah, berbicara soal jemaah haji khusus.
Jemaah haji khusus yang diberangkatkan tahun ini ada sekitar 20.
Nah, untuk jemaah haji dari Patuna sendiri itu sekitar 1.000 dan diberangkatkan secara bergelombang.
Nah, untuk rangkaian kegiatan hajinya sendiri memang saya dan juga jemaah haji dari Patuna ini akan melaksanakan jam haji tamatu begitu.
Haji Tamattu ini adalah haji yang dilaksanakan terpisah dengan umroh.
Begitu, jadi nanti saya dan bersama dengan rombongan akan melakukan umroh terlebih dahulu.
Kemudian nanti akan kemudian dilanjutkan dengan melaksanakan ibadah haji.
Mohon doanya, semoga saya dan juga jemaah haji yang ada di sini bisa ikut ataupun bisa mengikuti ataupun bisa melaksanakan rangkaian ibadah haji dengan lancar.
Yasir Nene Ama, Pradaris Lesmana, Kompas TV, Madinah, Arab Saudi.